Pemerintah tengah memperbaiki defisit neraca perdagangan dengan menahan impor barang konsumsi.
Di sisi lain, tingginya bahan baku impor turut menjadi persoalan bagi industri di tanah air.
Derasnya gempuran impor barang konsumsi membuat pemerintah mengambil kebijakan penahanan laju impor.
Melalui instrumen kenaikan pajak penghasilan atau PPH.
Kementerian Keuangan tengah mengkaji 900 komoditas barang yang nantinya akan ditetapkan kenaikan besaran PPh-nya.
Bergantung dari ketersediaan barang substitusi yang ada di dalam negeri.
Jumlah tersebut masih bisa bertambah pasca penerbitan impor borongan oleh Dirjen Bea dan Cukai.
Pencocokan data dan implementasi kenaikan PPh impor ini rencananya berlaku pada September.
Menteri Keuangan Sri Mulyani memastikan aturan ini tak akan menghambat atau mengganggu iklim investasi di Indonesia.
Pemerintah mengambil langkah penahanan laju impor karena neraca dagang RI yang terus tertekan.
Tercatat defisit neraca perdagangan pada Juli 2018 mencapai 2,03 miliar dolar.
Angka ini merupakan yang terparah dalam 5 tahun terakhir atau sejak Juli 2013.
Penyumbang terbesar defisit perdagangan Juli dari impor migas 2,61 miliar dolar dan non-migas 15,6 miliar dolar Amerika.
Jebloknya defisit migas turut menyumbang nyaris 60% defisit neraca perdagangan RI.
Sementara itu, impor barang konsumsi ternyata berkontribusi kecil bagi keseluruhan total impor RI.
Kontribusi terbesar justru disumbangkan oleh impor bahan baku.
Lalu diikuti barang modal.
Kementerian Perindustrian menyebutkan sekitar 64% dari total industri di Indonesia.
Masih mengandalkan bahan baku serta barang modal impor untuk mendukung proses produksi.
Sehingga pemerintah didorong perlu mempercepat program hilirisasi agar ketergantungan bahan baku impor semakin kecil.
Sejumlah pihak mengungkapkan penahanan impor barang konsumsi untuk menyelamatkan defisit neraca perdagangan.
Tak bisa dicapai dengan maksimal.
Kebijakan menahan impor dinilai perlu dipasangkan dengan kebijakan lainnya yang bisa mencegah.
Harga barang-barang konsumsi dalam negeri.